Hantu kan situ juga yang repot. Kami akan gentayangan menakuti kalian, mau? Ah, udah lupain aja semuanya. Tapi gimana caranya?

Imronnya yuk, yuk. Tunggu dulu ya. Yuk. Enak nih masuk pesantren ini nih. Gue gak yakin deh sama pesantren ini. Masa iya sih? Gampang banget masuk surga hanya dengan voucher gitu. Iya, mungkin vouchernya cuma hanya kiasan.
Udah deh, kita coba aja dulu.
At least kita wawancara sama ustadznya.
Iya, perasaan gue juga gak enak dia masuk sini.
Agak-agak bad vibe gitu.
Pulang aja dong.
Jangan dong, udah jauh-jauh nih ke sini.
Udah deh coba aja, nanti kalau gimana-gimana baru kita bisa menilai gitu.
Tapi kita harus wawancara dulu ustadznya.
Jadi kalau mbak-mbak semua ini sudah tertarik dengan program saya.
Voucher masuk surga, syukurlah.
Tapi ingat, biayanya 20 juta per orang.
Mana ada program masuk surga itu dengan biaya murah? Hah?
Lagian yang mengajar kalian ini AA langsung.
Hah? Nggak salah.
Ya enggak dong. Gimana? Mau kan?
Mau ke mana? Laki-laki yang seperti
Yang begini manja, yang penyakit yang hati.